Dahar niku wau. Mboten ngamuk, mboten ngoten kok. Oh. Tapi kira-kira nek beto motor saged mboten? Saged. Saged ya, beto motor mawon nek saged. Soalnya ditangleti lah kok kowe lunga, enggak iso balik ngono. Enggak lali dalane. Lali dalane. Nggih. Ya udah kalau gitu saya ambil aja pakai motor. Inilah yang biasa terjadi di panti sosial Srikandi. Warga datang dan meminta.
Bantuan pengurus panti untuk menangani keluarga mereka yang menderita gangguan jiwa.
Namun, mereka yang sering berulah dan meresahkan masyarakat sekitar terpaksa dimasukkan ke sel isolasi.
Ini sengaja saya masukkan ke isolasi. Jadi masalahnya dia itu kalau pas nanti kumat, dia.
Bahasanya reaksi, dia itu akan ngamuk dengan segalanya, Bu. Akan mecahkan kaca, piring. Kalau
Bawa kayu malah temennya dipukulin. Adalah Ismiyati, pendiri sekaligus pembina Yayasan
Panti Sosial Srikandi.
Yayasan ini terletak di Kecamatan Bandar Surabaya, Kabupaten Lampung Tengah, Provinsi Lampung.
Yayasan ini juga menjadi rumah bagi orang tua dan anak telantar, pencandu narkoba, serta penyandang.
Disabilitas. Kalau ini namanya ruang isolasi semuanya. Dari awal ini, memang ini kita isolasi.
Karena ini kalau nggak diisolasi dia suka liar, suka ngacak dapur orang. Terus.

terus yang ini masih ada om
Sini, sini, sini.
Paulus, ngapa kamu dikurung?
Oh, dia ngamuk.
Asep dibawa oleh Dinas Sosial Lampung 3 tahun lalu.
Sedari kecil, Asep tinggal di jalanan dan dikucilkan.
Yayasan ini menjadi rumah bagi 93 orang seperti Asep dan Yono.
Di antara mereka juga terdapat anak-anak telantar.
Setiap minggu, Yayasan Panti Sosial Srikandi selalu menerima penghuni baru.
Seperti Yunus yang hari ini mengantar putrinya, Laila, ke Panti Srikandi.
Laila didiagnosis dokter mengalami retardasi atau keterbatasan.
Yunus tidak berhasil mendaftarkan Laila ke sekolah luar biasa.
Karena keterbatasan jumlah kuota.
Kalau kita nggak tega, nggak ada itu perubahan, nggak ada namanya apa.
Perkembangan bagi anak saya itu.
Nanti kan saya sendiri yang salah gitu.
Semua demi masa depan dia.
Selain Laila, ada pula Januar.
Januar sudah 22 tahun menderita gangguan jiwa.
Karena tak kunjung sembuh.
Keluarga membawa Januar ke Yayasan Srikandi.
Sama aja menurut setelah dirawat.
Setelah dirawat sama sebelum dirawat.
Kembali lagi, ya kayak gitu-gitu aja.
Aja. Jadi kayak perubahan.
berobat kemana pun udah
kemana aja sekarang
Suku ke ini.
Iya, dari tahun 94.
Toha membawa Januar ke yayasan.
Atas saran dari tenaga kesejahteraan sosial,
Kecamatan Bandar Mataram, Lampung Tengah.
Di Kabupaten Lampung Tengah diperkirakan terdapat 2.500.
Hingga 3.000 penderita gangguan jiwa.
Dan Yayasan Panti Sosial Srikandi.
Menjadi satu-satunya panti sosial.
Yang mampu menerima penderita gangguan jiwa.
Tentu saja hal ini menjadi hambatan.
Dalam membantu proses kesembuhan.
Para penderita gangguan jiwa di Lampung Tengah.
Metode isolasi dan keterbatasan ilmu.
Yang dimiliki Ismiati memang menuai pro kontra.
Namun tak diabaikannya.
Berbekal tekad yang kuat.
Ismiati mengelola panti dengan sepenuh hati.
Setiap penghuni selalu diperhatikan dengan baik.
Dan diperlakukan dengan sama.
Ia percaya melalui perawatan secara kekeluargaan di tempat ini.
Para pasien penghuni panti akan dapat kembali menemukan jati diri.
Tapi sudah ada bukti bahwa apa yang Ibu lakukan ini berhasil.
Karena banyak klien sudah sangat parah.
Dari mana-mana sudah semua nolak.
Dari rumah sakit sudah berapa kali bertahun-tahun.
Dinyatakan artinya sudah nggak sanggup lagi.
Setelah di sini kembali dengan baik.
Ibu yakin dengan memanusiakan manusia.
Metode ibu itu tuh ternyata berhasil.
Saya dengan cara-cara lain malah kurang yakin.
Terus saya dengan memanusiakan ini.
Ini konteks yang harus kita bawa sampai dia kembali ke alam yang sebenarnya masyarakat.
Ini loh dunia itu.
Ini.
Ismiati akan mengajak para penghuni panti untuk mulai beraktivitas.
Salat berjamaah menjadi agenda rutin dalam menyambut datangnya hari.
Pagi ini, Faisal ditugaskan untuk mengumandangkan azan subuh.
Dulu, Faisal sempat menderita gangguan jiwa.
Pria ini bahkan tak segan menyakiti siapa pun yang dirasa menyindirnya.
Namun sudah lebih dari setahun Faisal telah menemukan ketenangan pikiran.
Salah satunya melalui bimbingan agama yang selalu ia peroleh.
Masalah kebaikan itu bukan dengan sholat, puasa, zakat.
Bukan itu aja, kita dengan sesama baik.
Misalkan ketemu dengan teman atau dengan orang yang kenal kita.
Apa namanya, senyum tapi jangan.
Senyum selamanya. Ketemu orang senyum, ketemu orang senyum. Itu.
Para penghuni panti yang telah sembuh dari gangguan kejiwaan.
Biasanya menjadi relawan.

Merekalah yang memasak, membersihkan panti, serta menjaga penghuni lainnya.
Yayasan Panti Sosial Srikandi resmi terdaftar di Dinas Sosial sejak tahun 2004.
Pengalaman masa lalu mendorong pasangan suami istri Ismiyati dan Suyadi.
Ikhlas menolong mereka yang ditelantarkan.
Bu Is, kalau saya lihat kan tanahnya Ibu luas sekali nih, Bu.
Yang kemudian membuat saya menjadi cukup heran.
Kenapa ibu mau kemudian mendedikasikan kehidupan ibu, harta benda ibu?
Untuk mereka-mereka ini nih Bu.
Apakah Ibu memiliki cerita khusus yang mendorong Ibu untuk memiliki jiwa sosial seperti ini?
Kebetulan kan juga bapak saya pernah sakit gitu.
Jadi kami juga merasakan seperti apa sih rasanya orang sakit dan tidak punya.
itu ya sempat depresi lah ya

Jadi ibu sendiri sebetulnya pengalaman dengan orang tua.
Sendiri memiliki gangguan depresi.
Lalu bagaimana Ibu pada saat itu?
Ya saat itu ya kami berusaha, kami harus maju.
Kami tidak boleh terus terlena.
Lalu Ibu kemudian belajar untuk bagaimana merawat orang-orang dengan kebutuhan khusus seperti itu.
Ya, jadi kalau pengalaman itu mungkin ya ada dari dulu.
Cuma kan kalau keadaan orang sakit sama orang miskin ini kayaknya nggak bisa terpisahkan.
Dan mereka harus ditolong.
Sakit dan juga miskin. Iya.
Kalau misalnya sakit, udah miskin.
Itu kasian kan mereka harus bagaimana, nggak bisa bergerak, sudah miskin sakit gitu.
Karena ibu pernah merasakan hal tersebut, ibu nggak mau orang lain merasakan hal tersebut juga.
Bapak bisa diceritakan bagaimana Bapak dan Ibu berjuang membangun yayasan ini?
Kita gini, membangun panti ini kita dengan dasar kesepakatan.
Sehati untuk menjiwai di bidang sosial.
Makanya kita sepakat bahkan sampai kita berusaha semaksimal mungkin untuk membangun katakanlah gedung panti ini walaupun hanya sederhana semampu kita.
Semuanya dijalani bersama dengan ibu.
Memanusiakan para penyandang disabilitas.
Pecandu narkoba dan penderita gangguan jiwa adalah metode yang digunakan Ismiati untuk mengembalikan mereka ke masyarakat.
Keberhasilan metode ini tak lepas dari peran para relawan yang membantu Ismiati.
Suhasen salah satunya.
Ya, susah-susah gampang.
Jadi kita kan harus punya kesabaran gitu.
Kalau nggak dikasih kerjaan malah susah.
Kalau dikasih kerjaan enggak, malah cepat ini, cepat sembuh.
Di antara penghuni yang dibantu Suhasen, ada yang bernama Yasum.
Yasum sudah setahun sembuh dari gangguan mental.
Namun Yasum sadar, ia belum sembuh total.
Rasanya tuh kalau sakit tuh kayak orang kena apa besi gitu loh.
Rasa besi kayak PT kena PT Sentori gitu loh.
Terus rasanya tuh melayang-melayang.
Jadi kayak gini.
Itu sebelumnya stres datang gitu ya. Nah, gini.
Aja terus digembok gitu.
Terus kalau aku sudah sembuh, mulai sembuh dalam pikir sendiri.
Ya kemungkinan kalau nggak ada tuh rasanya tuh kayak pengen mukul orang.
Gitu loh kan.
Memberikan semangat, menjadikan mereka bagian dari keluarga.
Dan memberikan keterampilan menjadi kunci dari metode ini.
Yayasan Srikandi juga memberikan pelatihan keterampilan bagi para penyandang cacat fisik.
Salah satunya melalui pelatihan menjahit.
Saya merasa minder jadi orang gini.
Terus saya ada berpengalaman tempat Bu Is ini, saya diusahakan bisa menjahit.
Bisa diusahakan belajar menjahit dan saya tidak minder lagi.
Jadi percaya diri.
Kursus menjahit ini tidaklah gratis.
Untuk membayar pengajar dan membeli perlengkapannya.
Ismiyati harus mengeluarkan Rp1 juta bagi setiap murid yang belajar.
Perlahan tapi pasti, dalam jangka waktu 3 bulan hingga 1 tahun.
Peserta pelatihan telah mampu menjadi penjahit yang andal.
Kepercayaan diri mereka pun semakin berkembang.
Manakala hasil jahitan mereka tidak kalah dengan para penjahit lainnya.
Misalnya kekurangan tangan, ya kita harus bisa membantu.
Kita sabar, benar sabar gitu.
Ya, alhamdulillah dia sedikit demi sedikit dia bisa gitu.
Selain menjahit, penghuni panti juga diberi keterampilan tata rias.
Ismiati berharap dengan memberikan beragam pelatihan keterampilan.
Bisa menjadi modal untuk berkarya dalam keterbatasan.
Kami juga mengajarkan tata rias ini untuk anak-anak yang berkebutuhan khusus ataupun penyandang PMKS.
Maksudnya karena kami juga mempunyai usaha.
Salah satunya adalah sewa tenda ataupun wedding terpadu.
Jadi usaha ini juga udah berizin gitu dari Dinas Sosial Tenaga Kerjanya.
Salah satu penghasilan dari wedding terpadu ini untuk menghidupin panti.
Sekarang ini paling bisa mencukupi sekitar.
Yayasan Srikandi tidak mendapatkan bantuan tetap dari pemerintah.
Atau keluarga yang menitipkan kerabatnya di panti.
Hal inilah yang membuat Ismiati harus memutar otak agar panti bisa mandiri.
Dengan ada jumlah yang banyak nih, Bu.
Warga yang harus Ibu naungi dan juga Ibu rawat nih, Bu?
Biayanya pun juga pastinya besar nih, Bu.
Bagaimana kemudian Ibu membiayai biaya perawatan mereka, makan, listrik, dan lain-lainnya nih, Bu?
Kalau untuk listrik memang ada penagihan.
Sampai hari ini tadi juga ditagih pakai surat.
Saya juga jawab, "Pak, bilangin nanti kalau listrik akan dibayar."
Cuma kalau ada bantuan masuk dari pemerintah ke yayasan.
Tagihannya berapa, Bu?
Sekarang ini 4.600.000 untuk 9 bulan. 9.
Bulan belum terbayar.
Ya belum, belum dapat bantuan.
Dari Desember kan belum, Januari kan belum ada bantuan masuk.
Kalau tidak ada bantuan dari pemerintah,
Lalu yayasan ini kemudian hidupnya dari mana, Bu?
Ya nanti kita usaha, tetap usaha harus dapat. Itu.
Ibu usaha sendiri untuk menghidupi ini. Iya.
Apa aja usaha yang Ibu jalani?
Ya itu tadi ya, pasti kan kita punya usaha.
Kayak tarup kan punya.
Jadi kalau emang misalnya pas nggak ada.
Biasanya suka yang gadein motor juga lah kalau ada motor gitu.
Sampai menggadaikan motor pribadi untuk ngasih makan.
Sering gedein motor untuk makan ini.
Semua tantangan yang dialami tak menyurutkan langkah Ismiati.
Layaknya sang Srikandi yang tangguh dengan anak panahnya.
Ismiati tak lelah berjuang untuk mereka yang membutuhkan.
Mengantisipasi, awas Bu, karena orang-orang gangguan jiwa, misalnya seperti itu.
Nah, nanti kalau ibunya istilahnya sudah mungkin kalau takut-takut, saya yang maju.
Ismiyati lahir tahun 1968. Anak kedua dari tujuh bersaudara ini lulus dari Akademi Perawat Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo pada tahun 1997.
Ismiyati menjadi perawat di Puskesmas Gaya Baru 5, Kecamatan Bandar Surabaya, Kabupaten Lampung Tengah. Setiap hari antara pukul 9 pagi hingga 1 siang, Ismiyati mendedikasikan waktunya merawat warga yang sakit.
Saya biasanya di ruang jiwa.
Cuma di sini saya kalau di sana pas nggak ada pasien jiwa.
Emang saya bantu di ruang perawatan ini.
Jadi yang penting keseharian kami sebagai perawat juga merasa melaksanakan perawatan di puskesmas.
Walaupun toh dia pasien atau konsultasi tetap kita lakukan.
Atau konsul-konsul misalnya kan.
Nggak gangguan jiwa aja, seorang perawat harus bisa semuanya.
Di sela-sela waktu bekerja,
Ismiati juga menyempatkan diri untuk mengunjungi pasien gangguan jiwa di rumah mereka.
Fokus kunjungan ini untuk memastikan pasien dalam keadaan sehat.
Dan keluarga telah memenuhi saran.
Assalamualaikum.
Ismiati telah menangani Siti sejak 2 tahun lalu.
Awalnya, Siti hanya mengidap epilepsi.
Namun sejak ditinggal pergi oleh suaminya.
Kesehatan jiwa Siti mulai terganggu.
Gatel ya. Aku sampai.
ketemu lagi kita ya
Tapi putih.
Panjang.
Dadi iki.
Wong.
tapi putih ya
Gitu. Saya tuh kan pusing.
odol odol dimakanin gitu
Sekarang udah dikasih ini.
ini agak bagus ya
Ini agak bagus, udah agak bagus juga tempatnya daripada yang dulu kan ya.
Kapan-kapan dah.
Untuk aja nanti mungkin agak dikasih udara. Pencahayaan.
Jadi artinya yang dibuka itu yang ada cahayanya, jangan yang ada ayam.
Ayamnya digeserin.
Jadi bau ini nggak masuk ke kamarnya.
Kasihan loh ya.
Jadi ayamnya agak digeserin.
Nanti kan udaranya segar gitu.
Maksudnya seperti itu.
Selain memberikan pelayanan kesehatan di puskesmas.
Ismiyati juga membuka posko kesehatan di rumahnya.
Dengan peralatan dan pengetahuan medis seadanya.
Ismiati memberikan pelayanan kesehatan bagi tetangganya secara gratis.
Sebagai seorang perawat, Ismiati adalah salah satu pegawai puskesmas.
Yang turut aktif memberikan pembinaan bagi masyarakat.
Salah satu binaannya adalah unit kesehatan sekolah.
Di Madrasah Sanawiyah Negeri Bandar Surabaya, Lampung Tengah.
Biasanya saya juga rutin, ini rutinitas dari Puskesmas Kaya Baru 5.
Untuk pembinaan di UKS ini.
Kebetulan kami ada timnya dari Puskesmas Koordinator Khusus.
Saya ikut di dalamnya.
Di samping UKS juga mungkin kami sering memberikan bimbingan remaja.
Untuk anak-anak MTS ini mungkin.
Pernah ke yayasan?
Taunya iya.
Beruntung, Ismiyati memiliki suami dan anak yang mendukung aktivitas sosial.
Yang ia jalani.
Sejalan dengan profesi sang istri.
Suyadi bekerja sebagai tenaga kesejahteraan sosial di Kecamatan Bandar, Surabaya.
100% Kepada Ibu dan. Kepada Ibu Isni.
Apa pun yang dia.
Pun yang kegiatan kita ini.
Walaupun dia harus berkutat dengan orang-orang gangguan jiwa nih Pak.
Ya kalau dukungannya kita tetap.
Cuman kita sendiri mengantisipasi.
Karena orang-orang gangguan jiwa misalnya seperti itu.
Nah, nanti kalau ibunya istilahnya sudah mungkin kalau takut-takut, saya yang maju.
Aktivitas sosial Ismiati terbukti bermanfaat.
Salah seorang penyandang disabilitas yang berhasil dibantu Ismiati adalah Suradal.
pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Suradal mengalami kecelakaan yang mengakibatkan kaki kirinya hancur dan harus diamputasi.
Kehilangan ini membuat Suradal frustrasi dan mengalami depresi berat.
Dan saya di sana melihat bahwa ternyata di sana banyak yang lebih daripada saya.
Lebih ini saya cacat kaki.
Tapi setelah di yayasan itu.
Itu ternyata banyak yang
Aduh, pokoknya cacatnya itu sangat ini.
Lebih parah daripada saya gitu.
Akhirnya dari pertemuan itulah.
Saya bisa menemukan jati diri saya kembali, yaitu.
Bisa percaya diri bahwa saya itu masih mampu untuk menyamai mereka.
Kini, Suradal bekerja paruh waktu di percetakan sebagai desainer grafis.
Suradal belajar aplikasi grafis secara autodidak.
Berkat kegigihannya, Suradal bahkan mampu membangun rumah.
Dan tengah mengumpulkan modal untuk membuka usaha percetakan sendiri.
Bu Is, apa nih yang memberikan Ibu alasan untuk terus bersemangat menjalankan yayasan ini nih, Bu?
Setelah saya melakukan perbaikan orang-orang yang di dalam panti.
Dari terpuruk menjadi kembali seperti semula.
Dari yang mereka apa namanya dengan keterbelakangan segalanya sekarang bisa mandiri.
Bisa kembali ke masyarakat, bisa berusaha dan bisa bangkit semangat.
Itu merupakan kepuasan saya dalam memberikan pelayanan ini.
Dan saya tetap akan berusaha untuk membantu yang lain-lainnya juga.
Termasuk peningkatan pelayanan juga.
Keberhasilan itulah yang membakar semangat Ibu untuk terus menjalankan yayasan ini ya Bu ya.
Jadi semangat ini kayaknya bukan hanya untuk diri saya.
Untuk siapa pun, untuk keluarga saya khusus, termasuk suami juga ikut di dalamnya.
Dalam membina ini supaya semua itu berjalan dengan baik.
Ismiyati telah menjadi ibu bagi mereka yang telantar.
Di saat tidak banyak orang yang peduli.
Menampung dan merawat mereka tanpa perbedaan.
Ismiyati membuktikan cinta dan kasih sayang tidak akan pernah berakhir sia-sia.
Aku